Tak hanya pembeli yang harus menyiasati keuangan di tengah kenaikan harga bahan pokok saat bulan Ramadan.
Pedagang sayuran di Pasar Selipi, Jakarta Barat bernama Sri bersiasat menjajakan cabai dengan harga lebih terjangkau.
Di saat harganya sempat mencapai Rp100.000 per kilogram.
Sri mencampur cabai rawit merah yang selalu menjadi primadona dengan cabai rawit putih.
Kemudian ia menjual dengan harga Rp60.000 per kilogram.
Cara ini ternyata diminati karena bisa membantu pembeli yang ingin tetap memasak santapan pedas di rumahnya.
Dengan membeli seperempat kilogram, maka konsumen cukup membayar Rp15.000 saja.
Meski Ramadan, harga cabai di lapak milik Sri sudah mengalami penurunan.
Cabai rawit merah turun Rp10.000 menjadi Rp80.000 per kilogram.
Cabai keriting dan cabai merah besar turun Rp10.000 menjadi Rp55.000 per kilogram.
Namun ada juga yang naik harganya.
Bawang merah naik Rp5.000 menjadi Rp45.000 per kilogram. Bawang
Bombay juga naik Rp10.000 menjadi Rp35.000 per kilogram.
Kalau bulan puasa emang kayak gitu.
Sampai puasa seminggu biasanya.
Itu ada kenaikan.
Ntar habis itu turun lagi, terus naik lagi mau deket Lebaran.
Pembelian ya tetap beli.
Yang biasa seperempat dia beli seon.
Kalau saya ada cabai oplosan yang di tengah tuh.

Biar murah, terjangkau.
Itu rawit merah sama rawit putih.
Sementara itu harga telur ayam terpantau masih tinggi di Rp32.000 per kilogram.
Syawal, pedagang bahan pokok kering.
Memprediksi harga telur masih akan mengalami kenaikan hingga mencapai Rp34.000 per kilogram.
Harga beras medium maupun premium juga mengalami kenaikan Rp1.000 per kilogramnya.
Pada produk minyak goreng.
Syawal berharap kepada pemerintah agar mengawasi agen Minyakita yang mengambil untung terlalu besar.
Karena itu yang membuat pedagang terpaksa menjual Minyakita jauh dari harga kemasan Rp14.000 per liter.
Puasa ini kayaknya konsumen sepi lah pembeliannya.
Cuman saya berpesan aja sama pemerintah ya.
Karena itu kan yang bikin apa, mencetuskan.
Minyak kita terus terang aja, saya ikut mencetuskan.
Harga minyak kita.
Itu seharusnya itu agen yang ini jangan terlalu gede ngambil untung.
Misalnya satu dus 5.000, 5.000, kita bisa jual masih 5.
Tapi kalau dia ngambilnya untung terlalu banyak sampai 10.000, 10.000.
Saya nggak bisa jual harga segitu, terlalu tinggi.
Jadi nantinya pesan aja sama yang agen-agen tunggal.
Di sisi konsumen, mereka mengaku pasrah dengan kenaikan harga sejumlah bahan pangan.
Sebagian mengakali dengan pembelian jumlah sedikit.
Namun, ada juga cara berhemat dengan membeli dalam jumlah besar.
Seperti harga beras,
Rita punya strategi dengan membeli beras dalam jumlah karungan setiap bulan.
Agar tidak merasakan kenaikan yang signifikan jika membeli eceran setiap minggu sekali.
Kalau dibilang sebel ya, gimana ya, udah kebutuhan.
Mau nggak mau kan kita harus beli.
Urusan perut kan harus walaupun mahal tetap dibeli gitu kan.
Kalau beras saya jarang beli ya.
Paling beli ya sebulan sekali gitu.
Yang karungan besar.
Jadi nggak terlalu ngerasain.
Terlalu terasa, iya, karena memang udah satu karung ya udah untuk satu bulan cukup.
Baik pedagang maupun pembeli berharap pemerintah punya usaha ekstra agar harga bahan pangan bisa lebih stabil.
Desi Aritonang, Indra Raharja, Jakarta.